Penggunaan teknologi digital menjadi kebutuhan dalam berbagai bidang.
Termasuk pasar usaha kecil menengah atau UMKM.
Hal inilah yang mendorong tiga anak muda mendirikan Kredibook.
Untuk membantu mengatasi kesulitan pembuatan pembukuan manual.
Menjadi lebih mudah berbasis digital.
Bahkan perusahaan aplikasi yang didirikan saat pandemi COVID-19 ini.
Mampu melebarkan layanan bisnisnya menjadi mitra perdagangan bagi pelaku UMKM.
Siapa saja mereka? Berikut liputannya untuk Anda.
Dunia usaha kecil dan menengah atau UMKM merupakan salah satu tulang punggung perekonomian nasional.
Tak heran pemerintah bahkan menaruh perhatian lebih kepada UMKM.
Karena memiliki daya.
Tahan terbaik dalam menghadapi krisis ekonomi.
Karena pasar domestik yang besar dengan menyediakan berbagai kebutuhan dasar.
Melihat posisi UMKM yang sangat penting bagi perekonomian negara,
Mendorong Gabriel Franz, Christian Lee, dan Deka Anggareska.
Mengembangkan platform digital Kredibook.
Perusahaan rintisan yang didirikan pada awal 2020 itu.
Muncul untuk memberi kemudahan bagi pelaku usaha kecil.
Membuat pembukuan usaha yang lebih praktis berbasis digital.
Sehingga mendorong transisi dari pembukuan manual.
Dengan 4 fitur andalan seperti catatan keuangan, catatan utang piutang,
Pengelolaan produk, dan transaksi usaha.
Sebuah upaya yang tidak mudah saat Gabriel, Christian, dan Deka.
Mendirikan Kredibook di tengah situasi pandemi COVID.
Usaha dan tekad tiga pemuda ini untuk membidangi Kredibook bahkan dikerjakan secara gotong royong.
Buah dari kerja keras mereka kini mampu menggaet lebih dari 10.000 UMKM.
Yang tersebar di 40 kota di wilayah Jawa, Bali, dan Nusa Tenggara.
Yang lebih spesifik tuh CTO saya karena dia programmer.
Jadi dia lebih banyak untuk ngodingnya, tapi kalau untuk produk sales.
Bahkan dulu kita juga belajar marketing, bahkan dulu saya background engineering.
Tapi saya mengerjakan finance juga sampai setahun lebih mungkin ya.
Tapi makin ke sini tentunya kalau pertanyaannya gimana bisa sebesar ini,
Kita selalu mikir scalability, jadi apa pun yang kita kerjakan dari dulu,
Gimana caranya ini bisa dikerjakan dengan skala yang lebih besar gitu.
Hingga sampai sekarang mungkin kita ada pembagiannya lebih clear.
Christian itu lebih ke sales, operation, marketing. Deka tentu semua yang berhubungan dengan teknologi.
Aplikasi pemrograman, saya lebih ke internal dan juga eksternal, termasuk investor dan pembiayaan perusahaan.
Gabriel Franz sebagai Chief Executive Officer merupakan alumni Institut Teknologi Bandung jurusan Engineering.
Ia memiliki segudang pengalaman dengan memulai karir sebagai product manager di sebuah perusahaan swasta.
Awal ketertarikan Gabriel terjun ke dunia bisnis perusahaan rintisan saat dirinya melihat.
Dunia UMKM justru dapat berkembang serta memiliki tujuan membantu mereka mendapatkan kemudahan melalui penetrasi teknologi digital.
Sementara Christian Lee sebagai Chief Operating Officer di Credibook pernah menjadi operation leader di salah satu perusahaan startup.
Keuangan berbasis keagenan. Dan Deka Anggareska menjadi Chief Technology Officer yang bertanggung jawab sebagai tulang punggung di bidang teknologi.
Yang menjadi kendala itu sebenarnya basic knowledge daripada mereka sih sebenarnya, Mas.
Karena mereka ini berasal dari market rural, jadi dari tim sisi tim operational sales kita itu harus doing extra miles gitu loh buat ngajarin edukasi tech gitu loh ke mereka.
Sejak 2 tahun beroperasi, platform pembukuan usaha Kredibook yang bernaung dalam PT Ruang Dagang Internasional mencatat 12 juta transaksi pengguna.
Yang sebagian besar merupakan pelaku usaha di segmen grosir. Potensi ini membawa Credibook mampu meraup pendanaan seri A.
Wavemaker Partners di tahun 2022. Pendanaan ini akan dimanfaatkan utamanya untuk ekspansi layanan grosir digital besutannya.
Yakni Credimart, di samping rencana ekspansi nasional, pengembangan teknologi, sampai perekrutan karyawan.
Jika dibandingkan saat belum bergabung menjadi mitra Credimart.
Kalau untuk kenal dari awal 2022 ya, bulan 1. Kenapa saya ambil? Karena sangat membantu.
Jadi nggak perlu-perlu si pelanggan itu ribet datang ke sini gitu.
Potensi anak-anak muda Indonesia seperti Gabriel, Christian, dan Deka, serta dibantu talenta-talenta muda sebanyak 90 orang lebih di Credibook ini membangkitkan optimisme bahwa pemuda juga mampu berkontribusi dalam pembangunan dan pemberdayaan ekonomi kerakyatan.
Tantangan yang mereka hadapi ke depan memang tidak mudah.
Namun dengan tekad dan determinasi yang tinggi.
Justru mampu menciptakan berbagai peluang.
Tim Liputan CNN Indonesia.